Nggak kelihatan sih dari tadi.
Gue harus ngelupain Opi.
Gue harus lebih gencar deketin Laura.
Gue tahu yang Laura seneng tuh apa.
Mana temennya yang kayak Brad Pitt?
Sebentar, sebentar ya.
Suatu saat nanti.
Karangga pasti bisa mendapatkan cewek yang lebih baik dari Laura.
Gimana kalau Opi bantuin cari, Kak?
Tipe cewek yang Karangga mau kayak apa sih?
Ya pasti baik.
Yang kayak kamu lah.
Selamat pagi, Laura.
Mau ngajak nyulik orang lagi?
Tipe cowok idaman Laura kayak apa sih?
Kayak Sue Peterson.
Aku tuh sukanya yang ganteng kayak Brad Pitt. Brad.
Gue sih kagak bergaul sih.
Pemain film bule.
Tahu nggak sih yang cakep itu loh?
Temennya mami aku.
Pokoknya dia orangnya ganteng, macho.
Yang rambutnya kuning jagong gitu.
Keren banget orangnya, macho banget.
Ini mau kayak ikutan kampanye.
Ah, yang begitu tuh.
Agak lain tapi agak persis, iya nggak?
Perasaan ya, Ra?
Semua kerjaan itu udah lo lakuin.
Iya nih, semuanya nggak ada yang bener.
Kesel banget tau gak sih, sebel.
Salah lo sendiri.
Ngapain coba lu pakai gaya-gayaan kabur dari rumah?
Ngapain sih manusia-manusia sawah ngikutin gue terus?
Laura, bukannya abang ngikutin, ya.
Orangnya ganteng, Ra.
Eh, nggak kalah sama aktor bule si Semprit.
Itu tuh namanya Brad Pitt, tahu nggak?
Ya, Mbak Fit.
Barangnya si Bang Pit, ya.
Udah mau aja, Ra.
Kapan lagi kita kenalan sama kembarannya Brad Pitt?
Tuh si semprit itu, Ra.
Gantengnya gak ketulungan, Ra.
Mirip Brad Pitt orangnya.
Udah, Ra, ikut aja.
Iya, daripada ntar lo nyesel, ayo.
Nggak kelihatan sih dari tadi.
Gue harus ngelupain Opi.
Gue harus lebih gencar deketin Laura.
Supaya gue bisa ngilangin Opi dari hati gue.
Gue tahu yang Laura seneng tuh apa.
Mana temennya yang kayak Brad Pitt?
Sebentar, sebentar ya.
Abang lihat dulu.
From America.
Gue semalam ketemu sama kembarannya Brad Pitt.
Aduh, kayaknya gue pulang-pulang nih ya.
Gak bakal cuci tangan nih selama 1 bulan, Ren.
Tau nggak? Kayaknya gue kenal sama muka dia.
You sering lihat I.
You pasti sering lihat I lah, right?
Kenal baunya.
Baunya kayak kambing tau nggak?
Lu jangan bercanda, Ara. Nggak lucu tau nggak?
Eh, kok beneran mau bandot sih?
I nggak kenal sama siapa.
Bang Suap, Bang Muklis gimana sih? Kenapa bawa dia?
Pokoknya Bang Suha sama Bang Boris harus tanggung jawab.
Kenapa saya tidak bisa melupakan Laura, ya Allah?
Gue harus bisa ngelupain Laura.
Gue nggak boleh inget-inget dia lagi.
Aku kangen sama kamu, Ra.
Kayaknya urat malu si Kribo itu tuh udah putus.
Kamu tuh dari mana aja sih? Dari tadi aku tungguin kamu di sini, kamu nggak pulang-pulang.
Sorry, tadi aku lagi sama Rene sama Jessie.
Kamu ngapain di sini?
Cuman mau ngasih ya sesuatu.
Kamu.
Apaan?
tunggu aku mau pergi
tunggu aku mau pergi
tunggu aku mau pergi
tunggu aku mau pergi
makasih banget ya tristan
kamu paling ngerti deh cewek pengennya apa
Ya Allah, kenapa aku harus lihat semua ini ya Allah?
Laura bener-bener udah ngelupain aku.
Dia udah gak peduli sama aku lagi.
Ra, kamu begitu gampangnya ngelupain aku, Ra.
Jatuh ke tangan Tristan.
Sedangkan aku begitu sulit untuk melupain kamu.
Kamu jahat, Ra. Kamu jahat.
Sampai jumpa.
kamu jahat ra kamu jahat